Dari tadi tuh Boy nyariin motor Boy.
Kayaknya hilang deh pak motornya.
Wah, kok bisa hilang sih?
Itu motor kan mahal.
Hadiah dari papa kan?
Boy selalu jagain motor Boy.
Gak tahu kenapa.
Apa jangan-jangan pencurinya jago kali ya, Pak ya?
Ya udah, pokoknya gini.
Kamu nggak boleh pulang.
Sebelum motor itu ketemu.
Gue datang gak ya ke ulang tahunnya si Boy?
Gue juga lagi males sama si Boy.
Nanti malam temenin gue yuk.
Kita ke ulang tahunnya Boy.
Aduh, sorry banget, Re.
Bukannya gue gak mau.
Cuma gue mau pulang ke Bandung nih.
Gue kangen Abah.
Ya, yaudahlah gak apa-apa.
Lagian juga kan lo jarang-jarang.
Pulang ketemu orang tua lo.
Titip salam ya.
Kalau gue gak dateng.
Gue gak enak sama Om Wirawan.
Padahal Om Wirawan udah baik banget sama gue.
Di parkiran timur.
Sebenarnya sih gue mau banget, Lex.
Sebenarnya gue ada undangan.
Tapi gue gak tau gue mau datang atau enggak.
Undangan ulang tahunnya Boy.
Mungkin Ian lupa kasih tau ke gue.
Habis itu kita bareng pergi ke rumah Boy.
Jam 7 kok sebentar doang.
Ya, tapi masalahnya.
Gue tuh agak males aja datang ke ulang tahunnya si Boy.
Gue lagi gak mau ketemu dia aja.
Datang aja, pasti seru kok.
Lihat nanti deh.
Gue juga gak janji.
Ntar gue kabarin deh kalau gue datang ya.
Ya udah, terserah lo.
Nanti kabarin gue ya.
Bantuan atuh ieu.
Gandeng teuing ngerakeun.
Sarua wae kan masih bisa didengekeun laguna.
Buruan atuh kumaha.
Saya mau cari CD Charlie Puth, ada nggak?
Nah, ini dia, Mas.
Thank you ya, Bang ya.
Jang, permisi Jang.
Saya mau cari CD yang lagi ngetop.
Yang disukai sama anak muda ya.
Pakai bahasa Inggris.
Puput Novel siapa ya?
Aduh Gusti, nu agung si Ujang nih.
Eta penyanyi nu leutik teh zaman dulu teh.
Anu geulis teh geuningan.
Kayaknya gak ada.
Ah, si Ujang mah meuni kuno pisan gendok.
Maknya tidak ada.
Tah, itu yang tadi anak muda yang beli tuh.
Put, put apa tuh?
Charlie Puth kan?
Aduh, iya meni kasep euy.
Beungeutna siga si Boy nya.
Sarua pisan eh.
Teu mungkin lamun jiga maneh.
Ya Ujang pas.
Setengah kantong.
Hatur nuhun ya, Jang.
aduh keninggi loh
Lo kata gue bangku bisa digeser-geser.
Emang lo cemburu banget?
Suka sama si.
Deket gitu maksudnya.
Sekarang buang dong perasaan lo.
Boy udah jadi temen kita.
Jadi lo harus buang semua perasaan lo.
Lo datang ke pesta ulang tahunnya Boy.
Dengan sebagai teman.
Statusnya teman.
Dia ulang tahun loh.
Tapi ini dengan sangat terpaksa banget ya.
ya udah gak apa apa
Gak apa-apa.
Yuk, yuk.
Aku.
Jadi Boy ulang tahun ya?
Mereka bakal datang ke pestanya Boy.
Gue juga mau datang.
Dan gue bakal dandan secantik cantiknya.
Loh? Masa tadi gue parkir sini deh?
Jangan main dulu.
Bapak lihat motor saya di parkir situ nggak, Pak?
Gak lihat tuh, Dek.
Atau Bapak ngelihat orang yang ngambil motor saya gitu, Pak?
Dari tadi saya di sini nggak lihat ada orang dorong dorong motor kok di sini.
Ya udah Pak, makasih ya Pak ya.
Kok perasaan gue hari ini.
Banyak masalah ya.
Motor si Boy.
Gue yakin banget nih.
Lihat motornya makin bersih.
makin bersih bro
Untung aja lo bawa motor si Boy ke bengkel ini.
Lo gak ngerusak.
Ya enggak lah.
Itu mah tenang aja.
Diem diem gue ambil duplikat kunci motornya si Boy dari tasnya.
Tapi ntar gue balikin kok.
Tuh kan gak diangkat lagi.
Masih di sekolah, Pa.
Dari tadi tuh Boy nyariin motor Boy.
Kayaknya hilang deh pak motornya.
Wah, kok bisa hilang sih?
Itu motor kan mahal.
Hadiah dari papa kan?
Boy selalu jagain motor Boy.
Gak tahu kenapa.
Apa jangan-jangan pencurinya jago kali ya, Pak ya?
Ya udah, pokoknya gini.
Kamu nggak boleh pulang.
Sebelum motor itu ketemu.
Sampai jumpa.